Ajang BNI Sirkuit Nasional 2023 mendapatkan apresiasi dari Persatuan Bulu Tangkis Djarum.
Pasalnya, ajang bulu tangkis usia dini ini merupakan tolak ukur pembinaan bulu tangkis nasional yang dilakukan klub-klub badminton di Indonesia.
Menurut Rusmanto Joko Semaun, pelatih yang pernah masuk pelatnas di usia 15 tahun tersebut mengatakan.
Selain untuk menjaring bibit-bibit muda potensial, Sirnas juga menjadi ajang untuk unjuk gigi bagi klub dan para pelatih.
Kalau untuk sirkuit nasional itu untuk, kalau menurut kacamata saya, untuk mengukur tolak ukur klub masing-masing, standar mereka.
Di mana nanti dia nanti untuk bisa bersaing ke tingkat internasional.
Sementara bagi para atlet muda, ajang ini merupakan kesempatan untuk mencari pengalaman dan mengasah mental bertanding.
Usia berapa, Dek, ikut badminton, Dek?
Usia 6 tahun. 6.
Tahun. Di klub mana, Dek?
Pindah ke baru. Eh.
Pernah ikut kompetisi badminton usia dini ataupun
Gimana, Dek, manfaatnya apa untuk itu?
Melatih mental dan mencari pengalaman.
Ajang BNI Sirkuit Nasional bisa menjadi tolak ukur pembinaan bulu tangkis muda.
Sekaligus ajang untuk para atlet usia dini mematangkan diri untuk menjadi atlet muda nasional.
Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.